Komisi Disiplin PSSI akhirnya menjatuhkan sanksi kepada manajer klub Liga 3 Metro FC Kabupaten Malang, Bambang Suryo.
Bambang Suryo dihukum seumur hidup tak boleh berkecimpung di dunia sepak bola Indonesia.
Meski mengaku belum mendapatkan surat resmi, Bambang Suryo berencana mengajukan banding jika sanksi tersebut benar dialamatkan kepadanya.
Tapi kalau saya, menurut saya, lebih baik saya.
Manajer Metro FC Bambang Suryo langsung merespon sanksi dari Komisi Disiplin PSSI.
Dalam konferensi persnya Kamis siang, ia mengaku ada kejanggalan dalam keputusan Komdis PSSI karena ia tidak dipanggil, diperiksa, dan diminta keterangan oleh Komdis PSSI terkait dugaan pengaturan skor yang dilakukannya.
Dalam surat keputusan PSSI di media sosial, Bambang Suryo mendapat sanksi terkait kasus dugaan match fixing yang melibatkan dirinya dan klub PS Ngada.
Saat itu,
Ngada dijanjikan lolos ke babak 32 besar Liga 3 dengan setor uang 100 juta rupiah.
Bambang Suryo mengaku belum mendapat surat resmi dari Komdis dan baru mengetahui hukumannya dari media sosial.
Rencananya, pihaknya akan melayangkan banding jika keputusan resmi telah ia terima.
Di 2015 adalah saya bukan sebagai anggota PSSI atau kasus saya bukan kasus yang ada sekarang ini.
Kasus saya di sini kan adalah menurut mereka adalah percobaan untuk mengada-ngada kan.
Padahal 2015 kasus saya adalah match fixing.
Saya bongkar fisik.
Sekarang saya juga membuka rumah leasing, tapi ditimpali oleh kasusnya yang ada. Dan
Ini perlu tanda kutip PSSI, Komdis harus belajar ini.
Harus ngerti situasinya kayak begini, apa dalam juklak suratnya ini.
Pada 2015 lalu, Bambang Suryo sudah mendapatkan sanksi serupa dalam kasus sepak bola gajah antara PSS Sleman melawan
PSIS Semarang yang berakhir dengan skor 3-2.
Bambang Suryo bertekad terus melakukan aksinya hingga seluruh pihak yang terlibat mempertanggungjawabkan perbuatannya di mata hukum dan masyarakat sepak bola Indonesia. Disebutkan saja ada orang paling tinggi di kepolisian loh di sini, ada Pak Kapolri. Tapi itu resmi dari polisian membuka.